Dan saat ini sudah ada produser lapangan Rizky Renardi di kediaman Novel Baswedan.
Rizky, selamat siang. Novel sudah tiba di KPK.
Bagaimana kegiatan ataupun aktivitas di kediaman Novel Baswedan?
Apakah ada acara khusus untuk menyambut Novel siang ini?
Ya, selamat siang Elvira.
Berbicara kondisi dan keadaan di kawasan kediaman Novel Baswedan.
Saya akan menunjukkan dahulu salah satu garis pagar pembatas.
Pagar kayu hitam putih pembatas ini telah dipasang di Jalan Deposito.
Tepat di samping kanan dari rumah Novel Baswedan.
Dan juga dijaga oleh dua orang bantuan keamanan dari Ormas Pemuda Muhammadiyah.
Dan pagar pembatas ini pun telah diberlakukan di dua sisi.
Di samping kanan dan samping kiri rumah Novel Baswedan.
Dan di belakang saya juga dapat
Ini merupakan jika kita dapat kembali ke tahun 2017 bulan April.
Di mana Novel saat subuh.
Seusai sholat subuh keluar dari masjid dan musibah menimpa Novel Baswedan.
Penyiraman air keras terjadi tepat berada di samping kiri saya.
Dan langsung saja kita lihat di sebelah kiri saya ini merupakan kediaman Novel Baswedan.
Awak media setelah berada di depan rumah Novel Baswedan.
Dan personel keamanan pun memang sudah berada di sini sejak tadi pagi.
Lihat ada tenda berwarna coklat, ini merupakan tenda yang digunakan oleh Pamdal dari KPK.
Memang pengamanan telah ada di depan rumah Novel Baswedan sebelumnya.
Yang diberikan oleh KPK, yaitu Pamdal KPK.
Namun menjelang kedatangan Novel Baswedan.
Khususnya hari ini telah ditambah personil Pamdal menjadi 4 orang.
Yang akan bersiaga selama Novel berada di Indonesia.
Dan juga telah diberikan garis pembatas di dekat rumah.
Yang dililit oleh tali di samping kanan dan kiri rumah Novel Baswedan.
Garis pembatas ini sebelumnya merupakan garis batas KPK yang diganti oleh tali rafia.
Dan keamanan pun telah berjaga-jaga di sekitar sini.
Dan baru saja tepat pukul 1 tadi.
Personel kepolisian dari Polsek Kelapa Gading baru saja tiba di sini.
Karena akan siap-siap menyambut Novel Baswedan.
Seperti kita ketahui pukul 1 tadi Novel telah berada di gedung KPK.
Dan informasi yang saya dapatkan dari Daniel Simanjuntak,
Kerabat Novel Baswedan baru saja di kediamannya bahwa Novel akan segera langsung berangkat.
Menuju rumah usai dari KPK.
Ya, apakah ada keterangan resmi dari pihak keluarga?
Ada cara khusus untuk menyambut Novel atau seperti apa?
Untuk penyambutan atau seremoni memang tidak ada penyambutan atau seremoni secara khusus.
Yang akan diberikan oleh keluarga ataupun warga sekitar.
Saya pun sempat berbincang.
Pada warga sekitar memang warga bahagia Novel dapat pulang kembali ke rumah.
Namun memang tidak ada sambutan khusus.
Hanya saja memang pengamanan keamanan diberikan di sekitar kawasan kediaman Novel Baswedan.
Dan tadi pagi juga di kediamannya tambah atau instalasi CCTV tambahan.
Dan semuanya itu diberikan selama Novel berada di Indonesia.
Dan dapat saya informasikan juga memang Novel Baswedan sebenarnya memang masih dalam proses.
Penyembuhan dari kondisi mata kirinya yang masih belum bisa.
Melihat secara sempurna.
Dan diperkirakan Novel Baswedan akan berada di Indonesia selama 1 bulan setengah.
Dan sambil menunggu jadwal operasi berikutnya pada April nanti, Elvira.
Rizky, terima kasih informasi Anda langsung dari kediaman Novel Baswedan.